Presiden Joko Widodo menyebut kasus gagal bayar asuransi Jiwasraya sebagai momentum untuk melakukan reformasi dunia asuransi di tanah air.
Kepala negara akan menginstruksikan untuk melakukan pengawasan dan pengaturan, termasuk pengelolaan manajemen resiko di dunia keuangan non-bank seperti asuransi dan dana pensiun.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat melakukan diskusi terkait berbagai isu nasional di Istana Merdeka Jumat siang.
Presiden Jokowi juga mengaku pembenahan masalah pada kasus asuransi Jiwasraya akan dilakukan, namun butuh waktu dalam proses penanganannya.
Tidak ada target waktu yang diberikan Jokowi kepada pihak-pihak terkait untuk memperbaiki perusahaan asuransi Jiwasraya.
Namun Presiden mengingatkan bahwa kasus Jiwasraya harus diselesaikan.
Jadi seperti yang kemarin saya sampaikan, ini adalah momentum yang baik untuk.
Mereform industri keuangan non-bank, baik itu asuransi maupun dana pensiun.
Baik itu dari sisi pengaturan, baik itu dari sisi pengawasan, baik itu dari sisi risk management, semuanya.
Diperbaiki dan dibenahi, tapi butuh waktu.
Mungkin setahun, 2 tahun. Sisi permodalannya juga.